Jalur menuju Bandara APT Pranoto Samarinda yang berada di Jalan DI Panjaitan Samarinda ini tergenang banjir.
Banjir dengan kedalaman mencapai 60 cm ini membuat calon penumpang yang ingin ke bandara terhambat.
Mereka pun panik dan terpaksa menumpang truk menuju bandara yang disediakan pihak BPBD dan kepolisian setempat.
Namun sebagian penumpang mengaku bingung lantaran pihak maskapai tetap melakukan penerbangan sesuai jadwal yang sudah ditentukan.
Meski ada genangan air di jalur menuju bandara.
Ya tadi kan mau bawa mobil, cuman karena keadaan banjir kayak gini kan nggak bisa. Jadi pakai motor aja sampai Alaya ini aja.
Jadwal penerbangannya jam berapa, Pak?
Ada himbauan dari maskapai nggak?
Tadi sudah telepon maskapai, dia bilang ya tetap jalan.
Tetap jalan, Mbak.
Sesuai jadwal ya.
Sementara itu, pihak kepolisian setempat menurunkan.
Truk untuk mengevakuasi warga baik menuju bandara maupun sebaliknya.
Sabtu ini terdapat tiga maskapai penerbangan yang akan berangkat.
Kita siapkan truk.
Dari Pangkalaya sampai ke perbatasan Lampake.
Dari Lampake sambung lagi estafet dengan truk yang
Ada informasi kemudian penumpang yang terlambat atau bagaimana, Komandan?
Sementara ini pesawat memang belum ada yang.
Penerbangan.
Hanya ada 3 penerbangan.
Jadi di delay sementara.
Tapi tetap kita upayakan masyarakat yang menggunakan area apa namanya.
Fasilitas pesawat kita akomodir semuanya.
Banjir ini dipicu hujan deras yang mengguyur kota Samarinda sejak Sabtu dini hari.
Drainase yang dinilai warga kurang baik membuat banjir semakin meluas ke jalan umum.
David Andriawan, Samarinda, Kalimantan Timur.